Dan kita terhubung lewat sambungan Skype dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Assalamualaikum, selamat malam.
Ya, dengan Ferdi Pak, terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini.
Pak Wagub, mungkin kita sepakat bahwa kemudian saatnya kita setelah 3 bulan kemarin cukup berdiam diri begitu.
Saatnya membangun kepercayaan publik bagaimana sektor wisata ini bisa kembali bergejolak.
Tapi pertanyaannya adalah seberapa tepat sih Pak keputusan ini?
Karena kalau dicermati evaluasi PSBB transisi ini juga belum diketahui secara komprehensif.
Hasilnya seperti apa, Pak Wagub?
Ya, jadi yang pertama memang di PSBB masa transisi.
Ini merupakan.
Masa yang penting ya, kenapa demikian?
Karena di PSBB 1, 2, 3 itu kita melakukan edukasi kepada masyarakat.
Menerapkan ketentuan peraturan yang harus dipatuhi oleh seluruh warga.
Dan alhamdulillah ada perbaikan sarana prasarana, kesiapan SDM.
Dan berbagai persiapan-persiapan dari kita semua, pemerintah provinsi maupun pemerintah pusat.
Dan ada penurunan terhadap kurva-kurva yang ada.
Nah, untuk itulah.
Baru kami memberanikan diri untuk memasuki PSBB masa transisi.
Sekali lagi ini tetap masa PSBB. Jadi PSBB dicabut.
Cuma memasuki masa transisi ada pelonggaran di beberapa unit kegiatan.
Jadi belum semua unit kegiatan, yaitu rumah ibadah, perkantoran,
Kemudian kendaraan umum atau transportasi umum.
Kemudian besok hari Senin kita mulai membuka pelonggaran di pasar maupun di mal.
Nah, jadi Bapak Ibu yang kami hormati,
Ini kami lakukan tidak semata-mata memenuhi keinginan untuk agar sektor ekonomi bergerak.
Tidak itu tujuan kita.
Kita tetap memperhatikan kesehatan menjadi pilihan yang utama dan pilihan yang penting.
Namun demikian, dalam rangka pergerakan ekonomi.
Jadi pergerakan ekonomi dimungkinkan dalam jumlah yang terbatas.
Tapi tetap mengutamakan, memprioritaskan adalah unsur.
Unsur aspek kesehatan.
Dan sekali lagi bagi setiap warga, karena di PSBB.
Masa transisi ini ada peningkatan atau intensitas orang keluar rumah.
Orang bertemu dan sebagainya.
Itu dapat menimbulkan potensi penyebaran COVID itu sendiri.
Jadi sekali lagi pada berbagai kesempatan.
Kami menyampaikan bahwa yang terbaik tempat bagi kita semua.
Seluruh warga Jakarta ada di mana.
Itu ada di rumah.
Jadi sekali lagi, kalau tidak ada hal yang penting,
Sebaiknya tetap di rumah.
Bagi anak sekolah.
Sampai hari ini dan ke depan.
Kita masih memperlakukan sekolah melalui jarak jauh atau online.
Kemudian bagi yang beribadah.
Sekalipun kami memperbolehkan beribadah ke rumah-rumah ibadah.
Tapi sekali lagi tetap lebih baik beribadah di rumah ya.
Jadi begitu juga yang ke kantor.
Sekali lagi kami minta tetap berada di rumah.
Artinya kalau bisa bekerja melalui rumah.
Itu jauh lebih baik.
Dan kita minta kepada pimpinan atau perusahaan di kantor masing-masing.
Maupun di pabrik-pabrik.
Untuk tetap memperhatikan ini.
Kalau bisa kami sudah atur pengaturan jam kantor.
Jam istirahat, jam pulang.
Jadi sekali lagi kita minta semua pihak yang punya kewenangan.
Dan kebijakan di masing masing unit atau kegiatan.
memperhatikan protokol covid sembilan belas
Dan memberikan batasan seketat mungkin.
Oke, Pak Wagub, itu kan kita fokus kepada bagaimana protokol kesehatan secara umum.
Begitu di semua sektor.
Kita coba cermati untuk sektor pariwisata ini, Pak.
Karena dari kajian epidemiologi dan mikrobiologi.
Potensi penyebaran virus ini, infeksi ini.
Justru di tempat wisata ini berpotensi juga untuk menimbulkan klaster baru.
Pengawasannya, protokol kesehatannya juga berjalan.
Bagaimana untuk memastikan jika kondisi ini tidak terjadi?
Karena ini masih dalam PSBB transisi, Pak.
Evaluasinya belum ada begitu.
Sekomprehensif apa kemudian analisanya?
Ya, jadi kalau potensi.
Sebetulnya di mana juga ada potensi ya.
Tapi kita kan membedakan.
Ruang terbuka, ruang tertutup berbeda.
Ruang tertutup lebih rentan ya.
Ruang terbuka, lebih.
Jauh lah jaraknya begitu ya.
Terkena COVID-19 umpamanya.
Jadi kalau tempat-tempat wisata yang terbuka.
Seperti di Kepulauan Seribu ya.
Itu dimungkinkan memang kita buka.
Tapi tetap menggunakan, melaksanakan protokol COVID.
Jadi semua kami aparat di Kepulauan Seribu.
Pak Bupati dan seluruh jajarannya sudah mempersiapkan.
Didukung Satpol PP, Dishub, dan lain sebagainya.
Dan seluruh ASN kami juga sudah menyiapkan protokol COVID.
Mulai dari kapalnya, di dalam kapal.
Sampai di pulau, sampai di tempat tempat wisata.
Semua harus memenuhi protokol COVID ya.
Jadi di pulau itu sebetulnya tempat yang terbuka.
Kami tidak terlalu khawatir, mohon maaf.
Tidak bermaksud meremehkan.
Dibandingkan di pasar umpamanya.
Di stasiun umpamanya.
Di terminal umpamanya.
Di apalagi kereta, di
Berbeda gitu ya.
Justru kalau di kepulauan itu tempat yang terbuka.
Tempat yang luas gitu di pantai dan sebagainya.
Jadi khawatiran kami sekarang ini adalah justru di pasar ya.
Di tempat-tempat stasiun, terminal, di halte.
Di dalam bus, di dalam kereta.
Tidak di tempat-tempat wisata, apalagi di tempat-tempat outdoor begitu.
Oke, Pak Wagub, yang menjadi pertanyaan publik juga bahwa.
Apakah Pemprov DKI Jakarta juga menyiapkan model wisata baru?
Begitu dengan tatanan baru yang dipersiapkan dari hari ini.
Dari masa transisi ke katakanlah new normal yang akan kita.
Jelang begitu, apakah ini sudah juga ada rencana atau skema tertentu begitu?
Untuk kemudian menggalakkan sektor wisata khususnya di DKI Jakarta?
Ya, tidak ada sesuatu yang baru dalam armada transportasi.
Hanya dibatasi jumlahnya, berjarak, kemudian disiapkan di situ.
Disinfektan, cuci tangan dengan sabun, masker.
Itu sesuatu yang wajib harus disiapkan di mana pun begitu.
Kemudian yang tidak kalah penting.
Ada petugas-petugas yang mengatur.

Jadi semua ada petugas di pelabuhan, di dermaga.
Di tempat-tempat mendaratnya para wisatawan dan sebagainya.
Jadi sekali lagi, berbagai kesempatan saya ingin menyampaikan.
Betapa hebatnya, betapa baiknya regulasi yang kami buat.
Betapa banyaknya aparat yang kami hadirkan.
Betapa berat sanksi yang kami kenakan itu semua tidak ada artinya.
Tanpa dukungan dari Bapak Ibu semua.
Khususnya para warga DKI Jakarta, kami minta perilakunya ditingkatkan.
Lebih baik lagi, lebih patuh lagi, lebih disiplin lagi.
Kalau ini kita bisa lakukan dengan baik di masa transisi.
Mudah-mudahan kita menjadi provinsi yang pertama bisa memasuki.
Satu masa yang kami sebut masa sehat, aman, dan produktif. Gitu.
Jadi sekali lagi semua bergantung pada kita semua.
Seluruh warga Jakarta dan warga lainnya.
Oke, Pak Gubernur menjamin ini semua.
Dijalankan secara patuh, tertib dan disiplin bagaimana Pak?
Ya, kepatuhan itu kan kami atur melalui regulasi yang ada.
Menghadirkan aparat ya, dengan traffic flow kami atur.
Tanda-tanda pengumuman, sosialisasi melalui media.
Melalui TV seperti ini, melalui cetak, sosmed, semua kami lakukan.
Tapi sekali lagi perlu ada kesadaran dari seluruh warga Jakarta dan sekitarnya.
Kami minta perlu ada kesadaran.
Setiap hari kita melihat orang pakai masker.
Artinya kita sadar ini ada sesuatu yang berbeda dari sebelum-sebelumnya ada COVID.
Berarti itu artinya berarti kita harus introspeksi.
Harus mengecek semuanya, memastikan semua yang kita lalui.
Di lingkungan kita, di rumah, keluarga, semua harus berubah.
Berubah mematuhi protokol COVID itu sendiri, protokol kesehatan, PSBB dan lain sebagainya.
Jadi sekali lagi semua bergantung kita semua.
Dan kami ingatkan kita untuk selain mengingat diri sendiri dan keluarga dan komunitas kita,
Kita juga harus berani mengingat siapa pun warga yang kita lihat tidak menggunakan masker.
Tidak menjaga jarak, untuk kita ingatkan, Bapak Ibu mohon maaf, mohon maskernya digunakan.
Kemudian Bapak Ibu mohon berjarak, mohon cuci tangan, jangan sembarangan pegang pintu.
Pegang ini, pegang itu, dan sebagainya.
Jadi saya kira ayolah kita sama-sama bekerja untuk saling peduli, saling gotong royong, saling bersatu.
Untuk saling mengingatkan.
Dan kita lihat ada perubahan yang signifikan di masyarakat.
Masyarakat kalau nggak pakai masker itu beda sekarang.
Ya, dia malu.
Karena ada kelompok masyarakat lagi yang marah, menunjukkan kemarahannya apabila ada masyarakat lain yang tidak taat, tidak patuh.
Saya kira sesuatu yang baik.
Kita harus mulai satu iklim baru di masa transisi ini supaya ada kedisiplinan dari semua kita.
Oke, itu harapan baik yang perlu kita aminkan.
Tapi kalau kemudian ada juga yang membandel.
apakah mereka akan membandel
Sanksi juga akan diterapkan nanti Pak setelah evaluasi dilakukan secara menyeluruh?
Jadi sebelumnya di PSBB sebelumnya kami telah mengeluarkan Pergub 41 tentang pemberian sanksi.
Ada sanksi administratif, ada sanksi sosial, sanksi denda, bahkan sanksi pidana.
Di sanksi denda belum semua kita berlakukan bagi masyarakat yang tidak menggunakan masker.
Lebih kita pemberian sanksi sosial dengan memberikan fasilitas umum umpamanya.
Tapi di PSBB keempat ini, di PSBB masa transisi ini, kita tidak segan-segan memberi sanksi kepada warga masyarakat yang masih melanggar, yang tidak menggunakan masker umpamanya.
Sanksinya 250 ribu denda umpamanya.
Nah, sebelumnya sanksi ini memang ada 100 sampai 250 ribu.
Tapi kita lebih memilih mengedukasi masyarakat dengan cara membantu membersihkan fasilitas umum, sanksi sosial kita berikan.
tapi ke depan setelah pspb keempat ini kita akan memberikan sanksi untuk masyarakat yang tidak menggunakan masker
Keempat, kita tidak hanya akan memberikan sanksi sosial, tapi kita juga akan memberikan sanksi denda 250.000 dan lain sebagainya.
Jadi sanksinya kita akan tegakkan, kita akan perketat mekanismenya dan sebagainya.
Dan kita pastikan supaya ada efek jerah.
Bagi pedagang, bagi mal, bagi toko, bagi kantor, pabrik yang melanggar, kita tidak hanya memberikan sanksi teguran, sanksi penutupan sementara.
Dimungkinkan juga kita akan memberikan sanksi.
Berupa pencabutan izin umpamanya.
Pak Wagub, kita berharap memang ini bukan tugas pemerintah saja, tapi juga masyarakat itu sendiri secara patuh, secara sadar dan juga disiplin.
Bahwa kemudian tatanan baru yang dipersiapkan tadi ini di sebuah sektor ini bisa kemudian dijalankan dengan sebaik baiknya.
Tanpa harus ada mekanisme mekanisme yang mempersulit masyarakat.
dan tetap kalau kemudian kesehatan tersebut kita harus memperhatikan
Kesehatan masyarakat menjadi prioritas.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria sudah bergabung dengan CNN Indonesia Prime News malam ini.